Dari ibu kota kita beralih ke informasi dari Sulawesi Tenggara.
Di mana hari ini masyarakat Kendari memiliki ikon baru.
Yakni Jembatan Teluk Kendari.
Yang dibangun dengan konsep cable stayed.
Atau jembatan dengan penyangga kabel.
Nah, Jembatan Teluk Kendari ini diresmikan.
Oleh Presiden Joko Widodo pada Kamis siang.
Dalam sambutannya saat peresmian,
Presiden Joko Widodo mengatakan
Walau butuh waktu 5 tahun proses pembangunan.
Jembatan Teluk Kendari dinilai akan memberikan banyak manfaat.
Seperti jarak tempuh yang lebih singkat.
Dari Kota Lama ke Poasia.
Dari sebelumnya 30 menit menjadi 5 menit.
Mobilitas angkut barang, jasa dan manusia lebih efisien.
Serta pertumbuhan ekonomi baru di wilayah Kendari lebih meningkat.
Jembatan Teluk Kendari juga diproyeksikan.
Untuk mendukung pengembangan kawasan Konawe.
Dan Pelabuhan Bangkutoko seluas 66 hektar.
Jembatan sepanjang 1,34 km dan lebar 20 meter ini.
Serta median dan juga trotoar.
Jembatan Teluk Kendari menghabiskan dana.
Sebanyak 804 miliar rupiah dari APBN.
Kelancaran konektivitas dan akses ini.
Akan membuat mobilitas barang, mobilitas jasa.
Mobilitas manusia akan menjadi semakin efisien.
Dengan demikian, daya saing akan semakin meningkat.
Sehingga Sulawesi Tenggara.
Khususnya Kota Kendari.
Menjadi semakin menarik.
Untuk pengembangan usaha-usaha baru.